Rusa, Tuan. Cepat, sebelum dia kabur.
Ikut, kalian ikut semua.
Eh, kakek tua.
Kita ketemu lagi.
Lepaskan Juragan Jaya.
Sudah 20 tahun.
Aku memberikan kekayaan.
Dan sekarang perjanjian itu.
Menagih janjinya dia.
Untuk menjadi budak aku.
Kamu membawa manusia.
Ke jalan kesesatan.
Kok aku yang disalahkan?
Kan dia datang padaku untuk meminta kekayaan.
Tidak akan kubiarkan.
Lebih banyak manusia tersesat karenamu.
Kamu harus aku binasakan.
Guru, siluman-siluman itu membawa pergi Juragan Jaya.
Kamu bisa melihatnya?
Siluman itu membawanya secara kasar.
Anak ini memiliki kekuatan yang luar biasa.
Dia punya indera keenam yang begitu kuat.
Hingga dia bisa melihat apa yang tidak bisa dilihat oleh orang lain.
Jangan-jangan Bidara benar.
Dia menyerap kekuatan Malampir.
Mengurung sendirian di sini.
Di dalam.
Bude.
Bude beliin anak ayam ya kamu. Beneran, Bude? Iya, yang terpenting kamu jangan murung ya.
Nanti kita beli di pasar ya, sayang. Terima kasih, Bude. Untuk apa kamu masih menyimpan
Sapu tangan Mariam ini. Untuk apa? Kamu gak ingat masa bujang dulu? Kamu sering sekali
Dibuat sakit hati sama dia. Sekarang mentang-mentang kamu sudah duda, kamu mengharap cinta dia. Bayu.
Tolong cepat kembalikan sapu tangan itu, Mbak Yu. Nggak bisa, nggak bisa. Sapu tangan ini harus
Dibakar. Darmi! Darmi, cepat kemari. Nih, bakar. Bakar sapu tangan ini, cepat. Bi, Darmi, jangan, Bi. Bi. Raman dengar ya.
Aku gak suka kamu dekat-dekat Mariama dan kamu pikirkan Mariama lagi.
Dia itu udah miskin sombong lagi. Aku benar-benar gak suka sama dia. Ngerti kamu? Kamu ini tiap hari kerjanya.
Nganggur, urus kerjaan kamu itu. Kamu nggak takut usaha kamu gulung tikar? Bayu, aku itu lagi butuh.
Modal. Aku mau mengembangkan usahaku, Mbak Yu. Ya sudah, kerja sana untuk cari uang. Gini, tolong pertemukan.
Aku sama Juragan Darwis. Juragan Darwis.
Untuk apa? Mbak Yu kan dekat sama Juragan Darwis. Tolong ya, Mbak Yu.
Kamu mau pinjam modal sama dia? Iya, Mbak Yu. Ya baiklah, tapi saya nggak janji ya.
Sini aja. Iya.
Dasar kuda lambat. Mengapa pas latihan kamu lari lambat sekali?
Itu sama seperti.
Ternyata kamu sudah kenalan dengan Den Mardian.
Bukan, itu keponakan, Den.
Cantik sekali, Bi.
Saya mengucapkan terima kasih atas kebaikan hati juragan.
Yang sudah bersedia membantu saya.
Hei, berdiri yang benar.
Aduh, Kang. Aduh, udah nggak kuat, Kang.
Kendi airnya terlalu berat.
Suruh siapa kalian nakal?
Kalian keluar dari padepokan.
Itu artinya jika kalian berani berbuat,
Kalian harus berani bertanggung jawab.
Aduh, Kang. Memangnya tidak ada hukuman lain gitu, Kang?
Iya, Kang, bener.
Kalau hukumannya masak.
Nggak apa-apa, Kang.
Bilang saja kalau kalian mau makan.
Ya sudahlah, teman-teman.
Kita terima saja hukuman ini.
Kita kan emang salah.
Emangnya kamu ndak capek?
Ini kan berat.
Sudah, sudah. Kalian lanjutkan saja hukuman ini.
Dia memiliki kekuatan yang sangat dahsyat.
Sekarang aku yakin.
Sembara menyerap kekuatan Mak Lampir.
Terima kasih, Mbak Yu.
Untung ada Mbak.

Kalau tidak, tidak akan berhasil.
Padahal.
Aku tuh tidak yakin.
Sebab Juragan Darwis itu terkenal sangat pelit.
Juragan Darwis itu Kalau sama yang lain pelit.
Tapi kalau sama Mbak Yumu ini nggak pernah pelit ya.
Juragan tadi baik sekali ya. Tadi saja Farida lihat juragan itu memberi Bude uang. Ah.
Ada rusa, Tuan. Cepat, sebelum dia kabur.
Bagus, kalian ikut semua. Cepat, cepat.
Alang, stop! Sekarang kalian
cepat sebelum dia kabur
Itu, cepat. Baik. Lepas.
Sepertinya anjing-anjing itu telah menemukan rusanya.
Cepat kita ke sana.